Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Ada informasi untuk Anda pecinta alam, menikmati alam dengan camping.
Menggunakan tenda atau menginap di hotel itu mungkin sudah biasa ya.
Namun, bagaimana jika tidur di dalam sebuah kontainer?
Karena di Pangandaran, Jawa Barat, ini ada sebuah wahana wisata alam.
Dengan konsep berbeda, yaitu glamping container.
Ya, para pengunjung ini diajak untuk menikmati alam dengan tidur di dalam sebuah kontainer.
Namun ternyata memiliki fasilitas hotel mewah.
Kontainer ini berada di tengah hutan dengan pemandangan sungai yang berair jernih.
Wah, keren kayaknya ya.
Wahana wisata alam ini dinamakan Hawu Citumang.
Yang artinya How are you Citumang?
Sebuah tempat berlibur yang menawarkan konsep glamping.
Berbeda dengan camping lainnya, pengunjung tidur di sebuah kontainer.
Yang dimodifikasi menjadi sebuah kamar hotel.
Dengan fasilitas mewah.
Kontainer dengan luas 3 x 7 meter ini memiliki dua tempat tidur.
Kamar mandi dilengkapi dengan pendingin udara dan TV kabel.
Meski di dalam kontainer, pengunjung tetap akan merasakan seperti tidur di hotel mewah.
Semua kamar dari kontainer ini menghadap ke sungai.
Sehingga seperti tidur di alam terbuka.
Suara gemericik air dan kicauan burung menjadi suguhan camping yang berbeda.
Banget suasana alamnya. View-nya langsung ke sungai, jadi suara-suara airnya juga ngenakin, ngademin, bikin rileks, bikin stres hilang. Selain menikmati pemandangan, pengunjung juga
Meski baru dibuka kurang dari setahun,
Wisata Hawu Citumang ini banyak diminati pengunjung dari dalam dan luar negeri.
Lokasi ini bahkan menjadi salah satu lokasi favorit para fotografer.
Hotel dengan fasilitas glamping.
Sehingga kita mengambil dasar dari oil and gas company.
Mereka menggunakan kontainer untuk sebagai fasilitas akomodasi mereka.
Pada saat mereka eksplorasi di hutan atau misalkan di tempat yang sangat sulit akomodasi.
Yang menarik, meski ada puluhan kontainer di dalam hutan, hutan tidak rusak.
Bahkan pengelola mengklaim tidak menebang pohon sama sekali.
Bagi Anda yang ingin merasakan liburan dengan sensasi berbeda,
Hawu Citumang ini bisa menjadi salah satu pilihan.
Namun, pengunjung harus memesan kamar jauh-jauh hari sebelumnya.
Karena baru tersedia 10 kamar.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.